Bener juga tuh. Seumur umur hidupku ya, aku lho gak pernah dibeliin mainan bagus. Piye?
Saiki kita berburu pahala sebanyak-banyaknya. Api tenan tuh gimana? Boleh juga tuh api tenan.
Kita harus ngumpulin kebaikan mulai dari sekarang. Oke? Setuju. Akor. Oke. Yuk.
Kita nyari pahalanya.
Maka di hari kemenangan nanti, yaitu hari raya Idul Fitri.

Akan mendapatkan reward, yaitu hadiah istimewa, karena selama ini kita sudah.
Berbuat kebaikan, kita sudah mengumpulkan pahala selama bulan suci Ramadan ini ya.
Asalkan semua amalan itu kalian lakukan dengan tulus dan ikhlas dan sebaik-baiknya.
Maka insya Allah kalian akan mendapatkan hadiah. Sampai di sini fahim tuh?
Mana tepuk tangannya? Mana teriakannya?
Baiklah, kalau begitu sekarang.
Haikal dan Sobri, apakah kalian sudah siap? Siap tadi dari kemarin.
Kalau begitu posisi.
Bersedia. Oke, dalam hitungan ketiga siap-siap untuk lari ya.

Haikal, Sobri, Haikal, Sobri, Haikal, Sobri. Yeay! Pemenangnya adalah Sobri. Tepuk tangan yang meriah.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Punya pantun buat Sobri nih.
Palinglah enak si buah jambu.
Main bola di dalam lapangan.
Ini hadiah buat kamu.
Yaitu pahala.
Jangan-jangan tadi aku tidur lagi.
Menang, menang, kamu kesenangan banget sama menang.
Sahur udah habis.
Heran amat sih.
Gini nih, makanya kalau Ustadz lagi ceramah dengerin.
Kalau nggak didengerin, setan masuk.
Langsung dianeh aneh tuh.
Dah, sekarang lebih baik kamu ke kamar aja ya.
Bersih bersih, ganti baju yang rapi.
Kan mau kelas bentar lagi.
Kita harus ngumpulin kebaikan.
Biar kita dapat.
Hadiah istimewa pas Lebaran.
Ustadz Muhtar mau ngasih.
Hadiah mainan bagus buat kita orang.
Wah, bener juga tuh.
Seumur umur hidupku ya.
Aku lho gak pernah dibeliin mainan bagus.
Apik tenan tuh. Gimana?
Boleh juga tuh api tenan.
Kita harus ngumpulin kebaikan.
Mulai dari sekarang, oke?
Aduh Man, kita nyari pahalanya ke mana lagi nih?
Tunggu, tunggu, dan tunggu.
Sepertinya kita cari di hutan aja deh.
Kita berburu. Oke?
Seru tuh kayaknya.
Buru-buru.
Yang ada kamu berburu harimau.
Emang kamu mau dimakan harimau?
Nih di makanan gua tuh kayak gini nih.
Ya nggak mau lah.
Kamu kok malah ngedoain Lukman sih untuk dimakan harimau?
Bukan didoain, Lukman.
Emang kamu ke hutan ya dimakan harimau lah.
Kalau jalan pakai mata dong.
Pakai kaki.
Bosnya lagi ketidurin.
Bosnya lagi ketiduran.
tidur lah maksudnya
Kebolak kebalik.
Aduh, ya udah sih ah.
Salah-salah dikit orang lagi kesel juga.
Jadi gini, Sob.
Kita lagi ngomongin tentang berburu pahala.
Itu susah banget.
Itu benar sungguh heran.
Hah? Berburu pahala?
Berlomba dalam kebaikan kali.
Iya, itu tahu apa nanya.
Ayo, katanya mau berlomba dalam kebaikan.
Ayo, kalau enggak kalian nggak usah aku jajanin.
Ustazah, boleh.
Kami bantu, Ustazah.
Boleh, tapi hati-hati ya, ini berat banget soalnya.
Biar Prinses Lia aja yang bawa. Biar Prinses Lia aja yang bawa.
Ustazah. Sini, sini, sini.
Butet.
Jadi jatuh semua kan bukunya.
Bertanggung jawablah kalian itu.
kaku inget lu
Nggak usah dikejar.
Loh, kenapa?
Aku kan pengen kejar.
Kalau kita kejar mereka.
Terus siapa yang bantuin Ustazah Nurul?
Ya udah, Ustazah.
Kami minta maaf ya Ustazah itu.
Buku-bukunya jatuh gara-gara si Amalia itu.
Nggak usah nyalahin orang lain.
yang penting kita rapihin bukunya aja ya
Udah semuanya? Ya udah, Ustazah.
Yuk.